Saya juga berharap masyarakat untuk tidak menyebarkan foto atau berita hoax.
Karena nanti seluruh informasi update akan langsung disampaikan oleh Pak Kapolda.
Update-update mengenai kejadian ini setelah olah TKP selesai.
Sehingga saya berharap masyarakat juga tidak usah resah, tidak usah takut.
Seperti yang mungkin diharapkan oleh pelaku gitu ya.
Jadi tenang saja, insya Allah kita sama-sama jaga.
Bandung tetap kondusif, terutama dalam ikhtiar kita setelah pandemi ini.
Kita berusaha melakukan percepatan pertumbuhan ekonomi.
Tentunya membutuhkan situasi yang kondusif.
Jadi sekali lagi saya minta warga masyarakat percayakanlah kepada aparat kepolisian yang menangani.
Dan termasuk juga saya minta aparat kewilayahan terus berkoordinasi dengan
Forkopimcam di wilayahnya masing-masing.